Erupsi Gunung Anak Krakatau disebut sebagai penyebab longsor bawah laut yang memicu gelombang tsunami yang menewaskan ratusan orang Sabtu lalu.
Dikutip dari detik.com, seorang ahli vulkanologi Amerika Serikat Jess Phoenix mengatakan Gunung Anak Krakatau yang sedang memasuki fase baru dan mematikan.
Jess menyimpulkan ini setelah melihat gambar-gambar erupsi dan menganalisis lini masa erupsi.
Sejumlah media memberitakannya, termasuk BBC. Jess Phoenix merupakan salah satu penemu di Badan Riset Nirlaba Blueprint Earth dan seorang fellowship di Perkumpulan Royal Geographical.
Sementara itu, Sekretaris Badan Geologi Kementerian ESDM Antonius Ratdomo Purbo memastikan Gunung Anak Krakatau tidak dalam fase mematikan.
Ini ditegaskan Purbo saat menyampaikan keterangan pers Kamis pagi di kantornya.
Namun Purbo tetap meminta masyarakat waspada terkait aktivitas Gunung Anak Krakatau. Satu hal, Anak Krakatau tidak benar masuk dalam fase yang apa judul.
Judulnya mematikan. Wah, itu kan judul, Mas. Jadi judulnya mematikan, tidak seperti itu. Nah, kalau orang naik ke puncak Krakatau ya mematikan lah. Maksud saya begitulah. Judulnya tinggal konteksnya apa, Mas. Yang kedua, kita itu bermasalah dengan longsor.
Yang kita mau deteksi longsornya atau efek dari longsor itu?
Lah kan kalau kita kesulitan mendeteksi longsornya, ya kita deteksi seawal mungkin efek dari longsor itu.

untuk alat ini berhasil